Seorang remaja tega membuang bayi yang baru dilahirkannya di kawasan Gempol Asri, Kota Cimahi.
Korban nekat membuang bayinya karena malu akibat hamil di luar nikah.
Beruntung bayi perempuan yang dibuang itu bisa diselamatkan oleh warga sekitar.
Bayi perempuan yang baru saja dibuang di kawasan Gempol Asri Cimahi ini berhasil diselamatkan warga pada Senin siang.
Bayi yang baru saja dilahirkan ini kemudian dirawat di salah satu klinik bidan di kawasan Melong, Kota Cimahi.
Bayi yang belum memiliki nama ini diduga kuat dibuang oleh orang tuanya sendiri.
Petugas Satreskrim Polsek Cimahi Selatan yang menerima laporan warga terkait pembuangan bayi langsung melakukan olah tempat kejadian perkara dan melakukan penyelidikan.
Berdasarkan penyelidikan, polisi kemudian mengamankan seorang remaja berusia 18 tahun.
Berinisial ST yang tega membuang buah hatinya.
Lantaran malu akibat hamil di luar nikah.
Dari hasil penggalan-penggalan informasi yang kami peroleh dari masyarakat.
Keterangan saksi dan barang bukti tersebut sehingga kami mengerucut kepada suatu nama.
Kita sebut saja inisialnya ST.
ST ini kita cari, kemudian kita berhasil mengamankan di bawah.
Dari 6 jam sejak dilaporkan.
Setelah dilakukan koordinasi dengan pihak keluarga serta mempertimbangkan janji orang tua bayi yang akan merawat buah hatinya.
Polisi pun hanya memberikan sanksi wajib lapor.
Saat ini remaja asal Gunung Halu ini masih menjalani perawatan di Rumah Sakit Mal Cimahi,
selanjutnya sejarah babi babiku
terjebak tiba tiba menancia traographical action
sudah mending dia semangat majin berangan eksternal
terhang letztennya bahwa shot gaan sulit
di saat intinya di jalan pintang bukit itu